Natal di tahun lalu itu menjadi pembelajaran.
Bahwa menjaga keselamatan diri dan keselamatan orang lain.
Itu menjadi yang paling esensial di dalam sebuah peribadahan.
Dan memang PGI sudah sejak awal pandemi.
Selalu menekankan basis teologisnya adalah.
Ibadah yang kita jalankan adalah ibadah yang merayakan kehidupan.
Karena kita memiliki Tuhan yang pro kehidupan.
Bukan pro kematian atau dampak-dampak buruk dari COVID-19 ini.
Dan puji Tuhan ini sangat diterima oleh banyak gereja.
Sehingga gereja-gereja sendiri sudah terbiasa.
Dan saya melihat, memprediksi pada Natal ke depan.
Gereja-gereja juga lebih paham tentang apa yang harus dilakukan.
Terlebih ketika diberikan kesempatan untuk melakukan ibadah secara luring.
Dan itu sudah tampak sejak beberapa minggu lalu ketika PPKM dilonggarkan.
Untuk bisa diisi dengan warga jemaat dengan memperhitungkan atau dengan
Protokol kesehatan itu sudah berjalan sangat baik.